Kita ke sorotan lain, saudara, seorang bocah perempuan berusia 4 tahun di Makassar, Sulawesi Selatan terjebak di dalam mesin cuci yang sudah rusak saat bermain di rumahnya.
Bocah berusia 4 tahun tersebut terjebak di tabung pengering mesin cuci saat bermain di rumahnya.
Untuk mengeluarkan bocah itu, tim rescue Damkar Kota Makassar harus memotong tabung pengering dengan hati-hati lantaran bocah tersebut terjepit di dalam tabung dengan kaki yang terlipat.
Petugas juga harus membujuk saat anak dengan didampingi orang tuanya agar tidak takut dan menangis.
Setelah berusaha selama 7 menit, bocah perempuan itu berhasil dikeluarkan tanpa mengalami luka.
Dia masuk di mesin cuci, Pak. Terus kita cek di sana, sampai di sana ternyata dia masuk di pengeringnya itu, yang lubang kecil itu.
Jadi dia itu agak susah di yang tadi karena kakinya sudah terlipat di bawah, Pak.
Cara penanganannya tadi itu kita secara pelan-pelan itu kita potong sedikit-sedikit itu karena dia berupa plastik, jadi gampang dipotong.
Jadi butuh waktu sekitar 7 menit tadi baru selesai penanganan, Pak.